Sementara itu, 20 ribu ton beras import asal Thailand akhirnya masuk ke gudang Bulog Divisi Regional 5 Surabaya Utara.
Kecamatan Buduran, Kabupaten Sidoarjo.
Masuknya beras impor ke gudang Bulog Buduran mendapatkan kritikan karena peruntukannya dianggap tidak sesuai dengan yang dibutuhkan.
Dengan menggunakan angkutan truk, 20 ribu ton beras impor dari 120 ribu ton beras yang dipesan oleh pemerintah Indonesia.
Akhirnya masuk ke gudang Bulog Divre 5 Buduran, Kabupaten Sidoarjo, Senin sore.
Beras-beras ini langsung dibongkar dan ditata dalam gudang agar tidak tercampur dengan beras lokal yang disimpan oleh Bulog.
Beras impor rencananya akan didatangkan sebanyak 120 ribu ton dan baru tiba di Pelabuhan Tanjung Perak sebanyak 20 ribu ton.
Sedangkan 20 ribu ton dibongkar di Pelabuhan Tanjung Wangi, Banyuwangi.
Rencananya beras impor ini akan didistribusikan ke wilayah Indonesia Timur seperti Papua, NTT, dan juga Maluku.
Ada penugasan dari kantor pusat untuk bisa menerima beras impor dengan kuantum.
Tapi yang sekarang sudah masuk ini hanya 40.000 ton.
Ini yang masuk dari gudang Buduran 3 ini yaitu dari beras-beras ex Thailand, Pak.
Akan 15% dan 5%. Untuk beras-beras impor yang dari Thailand ini nanti akan didistribusikan di wilayah Indonesia bagian timur.
Kedatangan beras impor ini dikritisi anggota Komisi 3 dari Partai Gerindra Bambang Haryo yang melihat langsung proses bongkar muat di gudang Bulog.
Meski mutunya dinilai bagus, kedatangan beras impor ini dikhawatirkan bisa mematikan panen raya yang sedang berlangsung di Indonesia.
Dan peruntukannya tidak sesuai dengan yang dibutuhkan.
Beli atau istilahnya kulaan.
Itu kita harus tahu.
Kulaan ini siapa yang mau membeli?
Bukan seperti sekarang ini.
Kita kulaan, tapi tidak tahu siapa yang mau membeli.
Begitu kita cek di Sulawesi Selatan, sudah panen.
Panennya sudah sekitar hampir 2 juta ton.
Begitu di Jawa Timur.
Kemarin sempat panen, tapi sekarang kebanjiran.
Kemarin panennya hampir mendekati 1,5 juta ton.
Jadi ini yang anu nanti kira-kira pasarnya ke mana?
Saya kepingin tahu.
Jawa Timur sendiri sebagai salah satu daerah lumbung padi yang menolak masuknya beras impor yang didatangkan oleh pemerintah pusat.
Karena jenis beras yang didatangkan tidak sesuai dengan kebutuhan.
Impor beras juga dikhawatirkan akan mematikan panen raya Jawa Timur.
Meskipun saat ini beberapa wilayah.
Wilayah penghasil padi sedang dilanda banjir.